Kita beralih ke informasi lain, kawasan Puncak Bogor masih menjadi destinasi wisata bagi warga ibu kota.
Terutama saat akhir pekan dan libur hari raya Natal seperti esok hari.
Lalu lintas terpantau sudah mulai padat sejak pukul 7.30 pagi, dimulai dari keluar tol Ciawi hingga Gadok.
Guna menyiasati kemacetan panjang, Polres Bogor tetap memperlakukan sistem buka tutup jalur.
Bagi kendaraan dari arah Jakarta diberikan kesempatan sejak pukul 5 pagi hingga 1 siang.
Sementara kendaraan dari arah puncak menuju Jakarta diperkenankan setelah pukul 1 siang hingga malam hari.
Selain itu juga sistem lawan arah atau kontraflow juga dilakukan aparat di Tol Jagorawi khususnya bagi kendaraan yang akan menuju ke Sukabumi.
Pengendara juga dipersilakan untuk memilih jalur alternatif menuju Puncak atau menuju Sukabumi supaya terhindar dari kemacetan.